Pemerintah telah menganggarkan dana desa untuk tahun anggaran 2019 sebesar 73 triliun rupiah.
Ini berarti ada kenaikan sebesar 13 triliun rupiah dari anggaran tahun 2018 sebesar 60 triliun rupiah.
Di sela rapat dengar pendapat bersama dengan Komisi 5 DPR RI pada hari Rabu, 5 September 2018.
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo menyatakan.
Bahwa kenaikan anggaran dana desa 2019 sebesar 13 triliun rupiah tersebut sudah disetujui oleh DPR.
Setelah sebelumnya fokus pada pembangunan infrastruktur.
Mulai tahun 2019 nanti, alokasi dana desa akan lebih difokuskan pada pemberdayaan ekonomi desa.
Programnya tetap sama, cuman mungkin alokasinya beda ya.
Karena kalau yang masa lalu lebih banyak pembangunan infrastruktur.
Dan selama 3 tahun ini pembangunan infrastruktur desa.
Bapak bisa lihat sendiri itu besar kan, terbesar dalam sejarah Indonesia gitu.
Nah, infrastruktur sudah cukup untuk desa-desa, infrastruktur sudah cukup.
Mulai pengembangan pemberdayaan ekonomi di desa-desa.
Misalnya pembentukan badan usaha milik desa, pembentukan desa wisata, pembentukan bank-bank sampah.
Pembentukan pengelolaan pasca-pasca panen, dan lain sebagainya.